Saya akan buka dengan pernyataan jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin, Ace Hasan Syadzily.
Yang mensinyalir ada sesuatu yang nggak beres dari aktivitas politik dalam 1-2 hari ini.
Pasti nanti kita akan konfirmasi ke pihak yang dituduh tentunya.
Tapi kita putarkan dulu yuk keresahan atau aroma yang dicium oleh Ace Hasan Sazili.
KPU ini adalah lembaga independen, lembaga yang tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Dan bahkan di dalam proses pengambilan keputusan KPU itu melibatkan semua pihak.
TKN terlibat di situ, BPN juga terlibat di situ, dan diputuskan secara bersama-sama.
Nah, tetapi kami melihat justru sebaliknya apa yang sudah disepakati oleh KPU.
Itu kemudian di luar berkoar-koarnya lain.
Kami melihat bahwa ini adalah upaya yang sangat sistematis, ya, terstruktur dan masif yang dilakukan oleh pihak sebelah.
Untuk melakukan delegitimasi terhadap penyelenggara pemilu.
Ya, itu indera penciumannya apa Bang Aca.
Katanya ada sesuatu gerakan dalam 1-2 hari, mungkin dalam beberapa waktu terakhir.
Untuk mendelegitimasi KPU.
Itu sikap resmi itu yang di.
Disinyalir oleh tim kampanye nasional Jokowi Maruf, Mbak Irma?
Apa indikasinya, Mbak Irma?
Iya, kita melihat dari mulai ketika Andi Arief ya menyatakan bahwa.
Ada 7 kontainer surat suara yang sudah dicoblos.
Padahal jelas-jelas itu tidak ada.
Bahkan kertas suara itu dicetak aja belum, kok tiba tiba ada kertas suara seperti itu.
Itu kan salah satu indikasi ingin mendelegitimasi KPU.
Agar masyarakat tidak mempercayai hasil ketika nanti selesai hasil pileg selesai.
Oh, benar dia menang karena itu.
Karena ternyata ada surat suara dulu kan udah ada tuh kertas suara yang dicoblosin gitu.
Jadi sebenarnya ini sebenarnya ketakutan mereka.
Ketakutan ketakutan yang terjadi di pihak mereka bahwa mereka akan kalah.
Nah, kalau kalah mereka bisa mengatasi rasa malunya dengan mengatakan bahwa ada kecurangan.
Tapi itu asumsi analisa saja atau Anda memang mencium ada gerakan yang sistematis, maksudnya ujungnya untuk.
Ya, saya kira itu dilakukan oleh mereka. Kenapa?
Karena menurut pemahaman kami, mereka mulai melakukan banyak hal seperti berita-berita hoax misalnya kan.
Yang disampaikan ke publik, habis itu kemudian diklarifikasi.
Ini sistemnya hit and run.
Jadi lempar satu masalah, kalau ditangkap publik diam saja tidak bereaksi, maka ini akan jalan.
Tapi ketika itu kemudian terbukti bahwa itu adalah hoax, mereka akan bilang minta maaf.
Nah, ini yang seperti seperti ini terus dilakukan berkali-kali ya.
Dan nampaknya ini juga yang mereka contoh gitu ya dari mungkin dari kampanye Trump ya.
Ujaran kebencian dan lain sebagainya ini dilakukan secara terus menerus untuk mencari perhatian publik.
Agar terus dibicarakan, agar orang selalu tahu, selalu melihat semua berita berita tentang mereka.

kalau kita lihat di apa namanya narasjid narasjid nah itu juga sebenarnya nggak boleh

Jadi kayaknya KPU banyak mengakomodasi katanya kepentingan dari Pak Jokowi itu.
Itu gimana Mbak Irma ini kalau bicara mengenai sosial media panoramanya seperti itu.
Sekarang begini, kita nggak usah bicara banyak ya, nggak usah seuzon, nggak usah selalu negative thinking.
Kita minta saja KPU buka risalah rapatnya yang memang.
Dihadiri oleh kedua belah pihak. Apa yang terjadi sih sebenarnya, Mbak Irma, dari semua kontroversi?
Kemarahan, bahkan serangan-serangan yang mungkin agak ramai ke KPU paling.
Seperti yang saya bilang tadi, sebenarnya ini ingin mendelegitimasi KPU agar ketika nanti mereka kalah.
Mereka akan mengatakan bahwa KPU berpihak, bahwa memang terjadi kecurangan seperti itu. Menurut saya.
Itu yang akan dilakukan. Karena kayaknya mulai ketakutan nih. Ya, mulai ada rasa ketakutan menurut saya.
Ya. Ketakutan kalah nih.
Ya kan ini udah rasa-rasa kalah nih kelihatannya ini, jadi harus dilegitimasi dulu KPU-nya.
Supaya nanti kalau kalah ada alasan untuk mengatakan kepada publik kami kalah karena ini.
Kan seperti itu. Nah, ini kami melihatnya seperti itu. Kenapa? Karena kita lihat banyak.
Sekali apa namanya, statement-statement yang dilontarkan itu hit and run. Salah satu contoh.
Kasus begini, Habibur Rahman mengatakan kepada publik, kepada media bahwa debat besok itu Pak Prabowo Sandi sudah menang 3-0.
Debat aja belum kok udah bisa bilang menang 3-0. Dari mana ceritanya gitu loh. Nah, ini kan ini asbun-asbun.
Seperti ini loh yang selalu dilontarkan ke publik. Nanti ketika publik marah dan ada respon, minta maaf.
Nah, ini kan yang Tapi Anda lihat, tapi Anda setuju nggak dengan asumsi atau mungkin narasi?
Yang mungkin ramai sekali ada di publik belakangan ini bahwa KPU banyak melakukan hal-hal.
Yang agak kurang apa ya, mungkin bagi sebagian orang ya kurang legitimate atau mungkin.
Kurang profesional misalnya Mbak Irma. TKN Jokowi Maruf sendiri melihatnya bagaimana performa KPU dalam
Merancang debat, kemudian mengatasi hal-hal atau penyelenggaraan pemilu belakangan ini. Saya kira.
Betulkah jauh dari kata profesional? Keputusan KPU itu kan dibicarakan bersama dengan dua paslon. Dan
Mereka semua hadir. Jadi jangan juga lempar batu sembunyi tangan. Ketika di depan KPU setelah.
Disepakati, mereka bilang setuju, kemudian di publik mereka teriak-teriak seolah-olah mereka menjadi.
Korban gitu. Ini kan nggak fair ya. Ya saya Oh, jadi memang setuju semuanya dari proses-proses Oh iya.
Kalau nggak setuju nggak mungkin lah ditanda istilahnya mereka mengundang KPU pasti udah pada saat diundang.
Itu mereka pasti udah marah-marah. Saya yakin mereka udah marah-marah dan mereka akan walk out. Saya
Yakin sekali itu. Kalau mereka nggak setuju, kemudian dipaksakan, nggak mungkin. Ya mereka pasti walk out. Kalau mereka santai-santai aja.
Saya rasa semuanya nggak ada masalah dong. Tapi kenapa kemudian di luar mereka teriak-teriak gitu ya.
Mengatakan bahwa mereka tidak setuju dengan kisi-kisi dan lain sebagainya, bahwa ini adalah.
Pesanan TKN seperti itu. Padahal setahu kami di TKN bahwa justru yang minta tidak ada debat itu.
Justru pihak mereka. Tidak ada debat, hanya penyampaian visi misi saja, tidak ada debat.
Justru pihak mereka yang minta. Gitu. Jadi kita bisa dong, bisa minta ke KPU untuk bicara ke publik.
Lah agar semuanya clear gitu loh ya. Jangan.
Kemudian bicara di publik beda, keputusan yang dilakukan bersama KPU beda.
Kan nggak fair.
Jadi itu yang kemudian ditangkap dan Anda melihat sebenarnya KPU juga.
Harus berkontribusi meluruskan banyak hal sebenarnya Mbak Irma ya.
Seberapa penting sih KPU kemudian harus spoke up, memberikan klarifikasi?
Ini kan agak capek juga misalnya di tengah-tengah penyelenggaraan pemilu yang seperti ini.
Mungkin KPU harus mengurusi hal hal yang debatable di publik seperti ini ya Mbak Irma ya.
Ya, saya kira begini, sekarang kan KPU ya yang didelegitimasi.
Nah, mungkin besok lagi kalau sudah rasa-rasa wah ini nggak bakal menang nih.
Mungkin juga Bawaslu yang akan didelegitimasi.
Kemudian mungkin kemudian akan ada lagi episode episode berikutnya.
Untuk melakukan delegitimasi terhadap penyelenggara pemilu.
Ini tudingannya serius sekali loh Mbak Irma. Anda.
Apa namanya, menuduh bahwa kubu.
Saya tidak menuduh.
Saya tidak menuduh.
Selama ini selalu ada hit and run, hit and run. Oke, kita akan tanya nanti Jadi tidak, saya tidak menuduh ya. Saya tidak menuduh. Jadi saya mengatakan bahwa akan terjadi, bisa saja itu terjadi. Oke, kita.
Apakah betul kubu Prabowo Sandiaga melakukan hit and run dan berupaya untuk mendelegitimasi KPU, termasuk tadi kata Mbak Irma meminta untuk tidak ada debat sebenarnya?
Kita akan tanya juru bicaranya Andre Rosiade yang sudah hadir akhirnya di CNN Indonesia. Kami akan kembali usai jeda, tetap bersama kami. Andre Rosiade, juru bicara Prabowo Subianto dan Sandiaga.
Sudah datang ke sini, lebih baik telat dibanding tidak sama sekali ya Bang Andre, nggak apa-apa. Tapi Mbak Irma, sekali lagi apa keresahan tim kampanye?
Maruf terkait dengan aktivitas politik dari Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga, termasuk.

Patut diduga ada indikasi dulu ada kebocoran. Nah,
Dan semua dua belah pihak mendapatkan perlakuan yang sama, dua-dua belah pihak.
sebelumnya itu dua minta gak ada debat gak ada debat loh
gak ada debat maksudnya bagaimana pak
Artinya kisi-kisi dikasih ke paslon. Kisi-kisi itu maksudnya kisi-kisi pertanyaan diberikan Kisi-kisi pertanyaan sebelum ini, sebelum debat. Kita oke kalau gitu gitu maunya, ayo. Sebelumnya itu 02 minta nggak ada debat. Nggak ada debat loh. Nggak ada debat maksudnya bagaimana, Bang? Nggak ada perdebatan. Jadi waktu di televisi itu antar calon tuh nggak berdebat gitu.
Dia hanya jawab-jawab saja apa yang ditanya oleh moderator itu ditanya, dijawab.
Pendalaman saja gitu. Itu yang kami tolak.
Jadi tadi bahwa kisi-kisi saja permintaan dari 01, 02 duluan.
Kemudian debat pun dihindari gitu loh. Itu pun dari 02, itu yang kami tolak.
Tapi kalau kisi-kisi oke deh. Kawan-kawan ini ketika rapat dengan KPU tidak ada masalah, tidak ada bantahan.
Seperti tadi disampaikan oleh Pramono ya dari KPU bahwa di sana oke-oke aja.
Tapi kok tiba-tiba keluar dari ruangan, di luar teriak-teriak bahwa ditolaklah ini dan sebagainya.
Apa yang terjadi menurut Anda?
Cari sensasi dan mendelegitimasi KPU.
Ini kebohongan banyak yang disampaikan saudara Arya Sinulinga itu.
Dibilang kita nggak siap debat.
Ini kan kebohongan publik. Dari awal debat itu harus gitu.
Untuk ini seperti kata Bang Arya ya.
Ya, saya ingin menyampaikan debat itu kita siap.
Tidak ada sedikit pun Pak Prabowo dan Bang Sandi takut untuk berdebat.
Apalagi dengan Pak Jokowi dan Kiai Maruf.
Bahkan saya sebagai BPN Pak Prabowo dan Bang Sandi meminta ke KPU.
Kalau bisa jangan ada yang bawa pad, jangan ada yang bawa buku kertas contekan.
Supaya kita tahu jawaban orisinal.
Dari masing-masing kandidat.
Kita tahu isi kepala.
Tapi kenapa diprotes oleh seperti kata Mbak Irma tadi?
Kenapa setelah diputuskan protesnya justru banyak sekali gitu dari kubu Anda misalnya?
Kata Mbak Irma tadi.
Ya, kita menyampaikan supaya jangan ada bawa contekan.
Saya adalah dari Sabtu selalu bicara jangan bawa.

Kisi-kisi sudah akan dibagikan karena kesepakatan.

Itu diambil sekali lagi dalam rangka menjaga dua belah pihak dapat perlakuan yang sama.
Tidak ada kebocoran.
Jadi tidak ada sedikit pun BPN Pak Prabowo dan Bang Sandi ingin mendelegitimasi KPU ya.
Lalu kedua takut berdebat.
Pernyataan Arya Sinulingga itu sampah kebohongan besar.
Mbak Irma, masuk akal nggak penjelasannya Bang Andre dengan menjawab tadi narasi Mbak Irma?
Dan juga narasinya Bang Arya tadi.
Emang ada yang
Masuk akal penjelasan dia.
Saya lihat nggak ada yang masuk akal.
Seperti contoh, dia bilang bahwa penjelasannya Arya Sinulinga itu sampah.
Menurut saya omongan Andre lebih dari sampah.
Nggak pantas bicara begitu ya soal sampah menyampah.
Yang sering menyampah itu malah justru kelompok sana.
Apa tuh, Mbak?
Salah satu contoh ngomong soal 7 kontainer sudah dicoblos.
Itu kan sebenarnya informasi sampah yang nggak ada diada-adain.
Untuk mendelegitimasi KPU agar masyarakat opininya tergiring.
Saya tahu maksudnya, supaya nanti kalau kalah.
Oh, pantas kalah. Kami kalah wajar dong, orang kami dicurangi kok.
Indikasinya seperti itu menurut kami.
Boleh dong kita bicara mencurigai seperti itu, sama seperti mereka juga mencurigai kita.
Jadi jangan bicara soal sampah menyampah.
Arya Sinulingga bicara seperti itu ada faktanya.
Silahkan buka risalah rapat dengan KPU.
Kami bukan bicara nggak by data.
Buka dong risalah rapatnya.
Soal contek mencontek itu hanya soal teknis.
Nggak ada masalah, bisa kok.
Debat juga belum dilaksanakan.
Jadi bukan itu soalnya.
Jadi jangan jangan juga Andre terlalu sering bicara kasar.
Nggak bicara kasar lah ya.
Saya ingin menyampaikan 7 kontainer itu tidak dari kubu kami.
7 kontainer itu adalah informasi yang
Beredar di tengah masyarakat.
Dan kami secara resmi, Direktorat Hukum kami dan advokasi langsung menyampaikan ke KPU.
Langsung berkomunikasi agar dicek.
Alhamdulillah malam itu KPU ya langsung mencek dan membuktikan bahwa tidak ada.
Dan kami sekaligus mendukung pihak kepolisian untuk mengungkap siapa rekaman orang itu yang bicara.
Karena kita selama ini berhubungan dengan pihak KPU ya.
Kita melihat KPU era ini jauh lebih baik ya.
Dalam arti kata setiap permasalahan yang ada kita sampaikan kepada LO kami.
Lalu kami menyampaikan ke KPU.
Langsung akan ada.
Jadi nggak ada tuh, Anda nggak setuju ada tagar KPU rasa tim ses yang sekarang beredar jadi trending topic itu ya Bang Andre ya? Saya melihat KPU era Bang Andre, non sewu melihatnya kita lanjutkan di segmen berikut.
Kami akan segera kembali saat lagi. Bener nggak tadi yang

Tadi itu menginginkan, justru menginginkan kisi-kisi dibacakan.
Kubu Anda gitu, Bang Andre?
Ya, saya ulangi lagi ya bahwa tidak ada keinginan kami mendelegitimasi KPU.
Hubungan kami BPN dengan KPU sangat baik.
Kok ada narasi gitu dari Mbak Irma dan kawan-kawan?
Sah saja Mbak Irma membangun narasi seperti itu kan haknya Mbak Irma.
Tapi saya ingin menjelaskan kepada publik bahwa hubungan BPN Pak Prabowo dengan KPU sangat baik.
Apa pun masukan yang kami berikan ke KPU selama ini selalu didengar dan respon.
Setiap informasi yang kami berikan kepada KPU, ini loh ada DPT ganda, lalu KPU mengundang TKN, lalu Dukcapil.
Kita duduk bersama, kita buka bersama.
Ini menunjukkan apa?
KPU sekarang responsif terhadap permasalahan permasalahan yang ada di seluruh stakeholder peserta pemilu.
Jadi ini Ada nggak
Lihat KPU berat sebelah seperti dikatakan banyak netizen misalnya.
Sampai saat ini yang saya dapatkan informasi dari Mas Priyo maupun Mas Pras, teman-teman yang hadir selalu dapat.
BPN di KPU.
Bahwa selama ini respon KPU.
Baik soal DPT.
Selama ini cukup baik.
Hanya memang kami kecewa di soal visi dan misi.
Yang seharusnya tanggal 9.
Besok bisa dilaksanakan.
Tidak jadi karena ketidaksepakatan dua belah pihak dan KPU membatalkan, memfasilitasi ini.
Ini yang kami sesali.
Meskipun Bang Andre banyak juga anggota tim kampanye Anda, misalnya Ferdinand Hutahian.
Yang men-tweet banyak sekali.

Kesannya meragukan independensi dan netralitas KPU.
Ini kita mungkin bisa tampilkan sembari dicari gitu ya.
Itu gimana Anda menjawab hal hal yang itu juga bagian dari kampanye Anda gitu.
Ya, mungkin ada teman-teman yang memang selama ini masih punya traumatik ya.
Di dalam bersama KPU di 2004.
Tapi informasi dari teman teman yang anggota BPN.
Yang memang bertugas berkoordinasi dengan kpu.
KPU menyampaikan selama ini KPU pusat ya, KPU Republik Indonesia.
Selama ini kepada kubu BPN.
Meskipun banyak dari tim kampanye Anda yang juga berkata lain.
Itu bagian dari itu boleh-boleh saja ya, berbeda gitu ya Bang Andre.
Memang masih mengkritisi.
Oke, Mbak Irma gimana komentarnya?
Ya, itu yang saya bilang tadi hit and run ya.
Kalau Andri bilang tadi bahwa informasi 7 kontainer itu dari masyarakat.
Kan ini juga omongan sampah lah.
Kan ini kan yang bicara ini kan Andi Arief.
Bukan masyarakat sembarangan.
Ini bagian dari partai pendukung Prabowo Sandi.
Jadi jangan juga kemudian bicaranya nggak apa namanya, tidak valid gitu ya.
Katanya baik-baik saja memuji-muji KPU Bang Andre barusan ini.
Berarti nggak mendelegitimasi dong Mbak Irma?
Berarti nggak mendelegitimasi KPU dong, mau puji-puji tadi.
Itu kan tadi Andre yang bicara.
Tapi kan teman temannya Andri banyak sekali yang bicaranya lain lain.
Dan nanti diakui oleh Andre bahwa itu memang teman teman yang masih belum paham.
Dan masih mau mengkritisi kan gitu.
Di satu sisi melempar isu, menggiring opini publik.
Tapi di sisi lain ada yang membersihkan.
Itu bagian dari strategi atau memang sendiri sendiri saja gitu?
Itu bagian dari strategi yang grand design lah.
Boleh satu menit dari Anda.
Jadi saya ingin menjelaskan pernyataan Andi Arief di tweetnya.
Jadi sekali lagi bedakan kata-kata tolong dicek kebenarannya sama menyebarkan hoax.
Jangan sampai orang meminta dicek, dibangun narasi seakan akan orang ini menyebarkan hoax.
Jangan lagi kita membangun narasi narasi kebohongan.
Yang jelas, Saudara Andi Arief sudah menyatakan beliau akan kooperatif, siap diperiksa oleh pihak kepolisian.
Jadi kita serahkan dulu kepada pihak kepolisian untuk membuktikan.
Sehingga biar terang benerang.
Jangan sampai belum jelas sudah membangun narasi terkesan BPN Prabowo yang melakukan.
Ini kan fitnah kejam luar biasa kejinya gitu loh.
Kalau Andre Rosiade menyerahkan kepada kepolisian, Mbak Irma juga pasti menyerahkan kepada kepolisian.
Tapi saya yakin semua harus menyerahkan kepada saya untuk menutup diskusi ini.
Karena dialognya waktunya sudah habis.
mbak andri sayang sekali datangnya telat
Tahu gitu kan kita bisa dialog lebih lama tadi Mbak Irma.
Terima kasih, Mbak Irma.
Terima kasih Bang Andre atas perbincangannya.
Pada malam hari ini pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.